Saya sih pengen jadi yang terbaik terus dan yang tercepat. 1, 2, 3. 2018 lah kami memulai petualangan ini.
Indonesia itu mampu menorehkan prestasi di kancah internasional. In second place, Aspar, he looks like he's going to do it, and he does. Kabar bahagia datang dari
dua ribu delapan belas ya kami mau mulai petualangan itu
Panjat tebing memang cukup masif. Mayoritas berita-berita tersebut adalah bukan tentang sensasi, apalagi kontroversi, melainkan prestasi dari para atletnya yang nyaris tanpa jeda.

Di Indonesia. Petualangan kontingen atlet speed putra dimulai tahun 2018. Pemanjat dari Desa Wani 1 Kabupaten Donggala, Sulawesi Selatan, Aspar Jailolo,
Merengkuh titel juara di International Federation of Sport Climbing World Cup yang digelar di Wujiang, China, 21 Oktober 2019.
Terbaru, sang veteran yang sudah berusia 35 tahun ini kembali membuat Indonesia berjaya.
Pada ajang kejuaraan dunia panjat tebing IFSC di Jakarta, September 2000.
Aspar menjadi juara setelah All Indonesian Final mengalahkan Kiromal Katibin dengan catatan waktu 5,39 detik.
Gelar kali itu spesial untuk Aspar.
Lebih dari setahun pemanjat eksentrik ini absen akibat cedera putus tendon jari tengah jelang kualifikasi Olimpiade Tokyo.

Berat sekali karena untuk kembali ke performa tertinggi lagi itu butuhkan waktu 2 tahun.
Luar biasa pokoknya pemulihan sambil latihan.
Satu tahun kau bisa 5 detik, oke? Saya bilang oke, bisa.
Saya ambil tantangan itu.
Dan akhirnya di latihan bisa tuh.
Di akhirnya latihan setelah 1 tahun bersama teman-teman yang luar biasa, anak muda ya.
Akhirnya bisa mengejar, memperkecil catatan waktu.
Senang sekali karena bisa kembali lagi ke podium tertinggi.
Karir Aspar Jailolo tidak dimulai dari usia muda.
Saat duduk di semester akhir bangku kuliah, ia merantau ke ibu kota untuk menggapai mimpinya di dunia panjat tebing.
Ia memulainya sebagai lawan tanding para atlet profesional di Pelatda DKI sejak tahun 2006.
Meski demikian, Aspar Jailolo berhasil menyalip para atlet lapis utama.
Hingga mengumpulkan berbagai trofi di tingkat nasional dan internasional.
Kisah juara Aspar Jailolo menjadi inspirasi bagi para juniornya di nomor speed putra.
Di tahun 2019, atlet asal Solo, Jawa Tengah Alfian Fajri meneruskan tradisi juara.
Setelah menjadi yang terbaik pada seri ketiga di China.
Alfian kembali menjadi nomor satu pada seri kejuaraan dunia ke-8 tahun 2019 di Chamonix, Prancis.
kisah juara aspar jailulo
Setahun berikutnya, pada 2012.
Pemanjat kelahiran Surabaya.
31 Oktober tahun 2000.
Rahmat Adi Mulyono menyumbang emas di ajang IFSC Connected Knockout.
Yang digelar secara daring imbas pandemi COVID-19.
Adi mengalahkan pemanjat Italia.
Dengan catatan waktu 5,770 detik.
Halo, perkenalkan saya Veddriq Leonardo, usia 25 tahun, atlet panjat tebing Indonesia, nomor kategori speed.
Dari beberapa prestasi yang saya raih, yang paling berkesan dan paling memberikan motivasi kuat saya untuk terus berlatih.
Ada di event IFSC World Cup di Salt Lake City waktu itu tahun 2020, saya memecahkan rekor sekaligus meraih medali emas.
Saat itu memegang rekor dari Iran, itu beberapa tahun dia memegang rekor.
Kalau tidak salah saya 4 tahun rekor dipegang oleh atlet Iran Reza Ali Porsena.
Dan alhamdulillah waktu itu Indonesia yang memecahkan rekor dengan waktu 5.20 detik. In the men's main final, Veddriq Leonardo never.
Di tahun yang sama, pria kelahiran tahun 1997 ini juga merebut emas di seri kejuaraan dunia yang digelar di Villars, Swiss.
Sementara 2022 jadi ajang pembuktian seorang Kiromal Katibin.
Enam kali rekor waktu tercepat di dunia ia catatkan pada nomor Speed World Record.
Rekor itu ia bukukan satu kali di tahun 2021 dan lima rekor lainnya di tahun 2022.
Pada 8 Juli 2022, Katibin menaklukkan
Wall setinggi 15 meter di ajang kejuaraan dunia IFSC Chamonix, Prancis.
Kalau saya sih ya satu pengen jadi yang terbaik terus dan yang tercepat.
Waktu itu di Chamonix, jadi pada kualifikasi saya berhasil memecahkan rekor 5.00, ketemu sama atlet USA kalau nggak salah.
Ini membawa Indonesia menempati ranking 1 dari 29 negara.
Sementara Veddriq Leonardo dan Kiromal Katibin hingga akhir tahun 2022 memimpin di urutan 1 dan 2 pemanjat cepat terbaik dunia.
Kesuksesan yang diraih selama ini tak lepas dari tangan besi sang pelatih, Hendra Basir.
Yang menangani para atlet dengan pola disiplin tinggi.
Metode kepelatihan yang ia terapkan di pelatnas sejatinya adalah pola yang sudah ia pakai sejak masih melatih Pelatda DKI sejak tahun 2000.
Jadi kita berangkat kompetisi ke luar negeri, walaupun tanpa dukungan dari DKI, KONI DKI pada khususnya, kami patungan berangkatnya.
Hanya untuk, oh, kita harus bisa capai goals tertinggi.
Sampai pada saat DKI juga.
DKI juara umum di PON 2016.
Nah, setelah itu 2017 saya secara pribadi diamanahkan untuk fokus pada nomor speed, speed WR.
Dan di situlah berkumpul kembali atlet-atlet terbaik di Indonesia.
Dan kita berlatih sangat intens di Jogja.
Jadi kalau nggak salah itu dimulai di 2006 format Speed WR.
Dan kita mau menunggu sampai 13 tahun kemudian untuk juara. Prestasi.
dan kita mau menunggu sampai tiga belas tahun kemudian untuk juara
Panjat cepat. Indonesian training style is very endurance and stamina is for good to me. And Korean style is very performance training and weight training is focused the only performance. But Indonesian training is some stamina and endurance training style. Mbak Aris sama Mbak Fitri. Pada akhirnya April 2018 di Chongqing itu Indonesia perdana juara dunia di format Speed WR untuk putri, si Aris.
Nanti orang pertama yang mengibarkan merah putih itu setelah penantian 13 tahun sejak format ini dipertandingkan. Percaya diri bahwa Indonesia itu mampu menorehkan prestasi di kancah internasional. Ucapan Aris bukan isapan jempol belaka. Putri seorang pekerja migran ini.
Sumadewi. Atlet asal Singaraja, Bali ini menekuni panjat tebing di nomor speed sejak kelas 2 sekolah dasar.
Ia mengikuti berbagai kejuaraan di level daerah tingkat nasional.
Hingga menjelma menjadi satu dari tiga atlet putri yang berada di pelatnas untuk diproyeksikan tampil di Olimpiade Paris 2024.
Tak hanya itu, Desak yang kini berusia 21 tahun adalah satu-satunya atlet tanah air yang masuk dalam ranking 10 besar dunia di nomor Speed World Record.
Kemarin di SCBD saya dapat 6,75 detik.
Kalau di speed putri di dunia itu rekornya 6.
Saya paling muda juga di tim.
kemudian di speed putri saya dapat enam tujuh puluh lima detik
Anggota baru di timnas, yang senior-senior mungkin udah 5 tahun, 4 tahun bergabung di timnas, dan saya baru tahun 2020, baru 2 tahun.
Kemudian kalau latihan itu sampai memang ambang batas kemampuan.
Srikandi-srikandi panjat tebing cepat di era modern sejatinya tidak datang begitu saja.
Di tahun 90-an hingga awal tahun 2000, ada Spider Woman Indonesia lainnya yang malang melintang di berbagai kejuaraan internasional.
Adalah Eti Hendrawati alias Eta, sang legenda panjat tebing asal Yogyakarta yang menyumbang banyak medali, termasuk medali emas di ajang bergengsi X Games Amerika Serikat tahun 2000.
Kalau dulu kan masih.
Lead, speed, kemudian boulder.
Kemudian untuk speednya sendiri dulu masih klasik.
Jadi klasik itu setiap kali pertandingan jalurnya selalu baru.
Jalurnya selalu baru. Jadi beda dengan yang world record sekarang.
Sekarang jalurnya sudah ada standarnya, sudah ada ukurannya, sudah ada pegangannya itu harus produk mana.
Jadi semuanya sudah standar.
Jadi semuanya bisa berlatih dengan jalur yang sama itu.
Jadi bisa terus.
Meningkatkan catatan waktunya gitu.
Jadi mulai tahun 99 itu kan udah ada nomor speed di kejuaraan Asia, di Asia Championship.
Dulu sebelumnya hanya lead aja.
Tingkat internasionalnya dari 99 itu perunggu di San Francisco.
Kemudian tahun 2000-nya emas itu di San Francisco juga.
Di waktu itu eventnya X Games, itu adalah kompetisi yang paling prestis.
No false starts this time. Jay Lolu. Prestasi panjat tebing Indonesia, terutama dalam 4 tahun terakhir,
Turut mendongkrak pamor cabang olahraga.
Setahun setelah kemenangan Ari Susanti di Asian Games 2018.
Di Yogyakarta saja, lahir sejumlah klub panjat tebing yang berfokus pada prestasi.
Salah satunya Nusantara Sport Climbing.
Yang didirikan mantan atlet panjat tebing cepat, Fitriani.
Pas dengan gelaran Asian Games.
Dan itu membuat animo masyarakat terhadap panjat tebing.
Kemudian atas dasar itu saya mendirikan Nusantara Sport Climbing.
Dan di situ juga.
Alasannya karena pengen banget punya anak didik seperti pelatih saya di pelatnas dulu.
Pengen punya anak didik yang dari kecil kita pegang.
Kemudian sampai nanti besar dan mengharumkan Indonesia.
Sekarang aktif 50 sampai 60 orang.
Dan di situ sudah banyak yang alhamdulillah berprestasi tingkat nasional.
Dan sekarang beberapa akan mewakili DIY dalam kejurnas kelompok umur.
Atlet-atlet nasional yang telah menelurkan banyak trofi.
menjadi inspirasi anak-anak di Nusantara Climbing Club.
Karena dari kecil udah suka panjat-panjat.
Cita-citanya jadi atlet yang berhasil dan baik.
Nama saya Satria Bumi Mahardika.
Umurnya 13 tahun.
Kamu ini atlet panjat tebing ya?
Kenapa memilih lead dan boulder?
Karena lead dan boulder itu jalurnya ada yang misalnya kayak melompat.
Ada yang menekuk kaki.
Pastinya lolos kualifikasi Olimpiade dan pemecah rekor dunia untuk putri.
Menguasai panggung juara Olimpiade Paris.
2024. It costs, and it's as
Aries.

Leave it, 7.51.
Untuk mencetak atlet-atlet berprestasi itu.
Memakai tiga pendekatan.
Jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.
Jangka pendek tentunya kita memberikan pelatihan secara maksimum.
Jadi para atlet kita memang fokus hanya berlatih.
Tugas mereka hanya berlatih.
Lalu kemudian kita ikutkan kejuaraan luar negeri sebanyak mungkin.
Lalu kemudian mereka kenal lawan-lawannya gitu ya.
Lalu yang kedua.
Untuk jangka menengah.
Yang kita lakukan adalah kita mencoba untuk mencari bibit-bibit baru.
Kita lakukan kejuaraan-kejuaraan di banyak daerah gitu misalnya.
Nah, yang ketiga.
Kita mulai menjaring dari umur usia muda.
Jadi kita melakukan kejuaraan tingkat umur.
Nah, ini kita lakukan semua.
Dan kita menggunakan sport science.
Khusus untuk di pelatnas,
Hendra Basir menjadi sosok sentral.
Pelatih dengan gaya memimpin yang tegas, disiplin, dan cenderung keras saat melatih.
Latihan menjadi medan perang bagi para pemanjat.
Sekaligus tempat untuk terus melewati batas kemampuan mereka.
Fisik dan mental para atlet benar-benar ditempa di bawah komando Hendra Basir.
Meski demikian, ia selalu mendapat respek besar dari para atlet.
Karta juga dapat berperan sebagai teman sekaligus ayah bagi mereka.
Tak heran, setiap tahun para pemanjat pelatnas secara bergantian menyumbangkan medali untuk Indonesia.
Lagi. Namun hal yang sama tidak terlihat di disiplin panjat tebing yang lain.
Dengan tingkat kerumitan yang sangat kompleks seperti ini.
Ini memunculkan pertanyaan, apakah itu yang menjadi alasan?
Nomor speed lebih unggul dibandingkan dengan nomor lead ataupun juga boulder.
Sejumlah kalangan menyebut hal tersebut tidak terjadi karena satu faktor saja.
Di antaranya ada faktor infrastruktur boulder yang sangat mahal.
Hingga adanya aspek lain seperti faktor sosio.

Di dunia ini ada 20-30 produsen pembuat volume Holtz Macross yang mendapatkan sertifikasi.
Dan apa namanya, sedihnya Indonesia tidak ada dalam salah satu produsen itu.
Mau nggak mau, kalau kita mau bersaing kita harus mendatangkan dan harganya tidak murah.
Satu biji pun harganya bisa jutaan sampai puluhan juta kalau kita mau datangkan.
Dan sementara yang kita butuhkan adalah ribuan pegangan itu.
Dan paling parahnya setiap tahun itu update.
Jadi kita sudah belanja ini, waktu itu kita belanja di Asian Games ribuan pegangan.
Sekarang 2021 sudah banyak pegangan yang baru.
Otomatis kita harus belanja lagi, belum impornya dan segala macam, harganya pasti besar biayanya. Cali Setiawan, mantan pelatih kepala tim nasional.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Memasukkan cabang olahraga panjat tebing ke dalam desain besar olahraga nasional (DBON).
Artinya, panjat tebing cepat menjadi salah satu cabang olahraga prioritas.
Yang diproyeksikan mendapat medali di Olimpiade Paris 2024.
Dari 9 atlet pelatnas,
Hanya akan ada 4 yang berhak mendapat jatah slot atlet ke Olimpiade.
Terdiri dari dua putra dan dua putri.
Yang akan menjadi wakil Indonesia di ajang ini jika lolos kualifikasi.
Saya pengen dapat medali emas di Olimpiade Paris 2024.
Menguasai panggung juara Olimpiade Paris 2024.
Dan pemecah rekor dunia untuk putri.
Dengan melihat persiapan yang telah kita lakukan sejak 2020.
Saya optimis tim Indonesia dapat meloloskan wakil ke Olimpiade 2024.
Saat ini adalah kualifikasi di tahun 2022.
Dan itu kita butuh doa dan dukungan dari masyarakat Indonesia.